Analog switch off adalah penghentian sarana televisi analog dan dikonversi ke televisi digital.
Lalu apa yang dimaksud dengan televisi digital di sini?
Ternyata makna dari televisi digital ini bukanlah mengenai jenis televisinya.
Melainkan format penyiarannya.
Siaran berformat digital dipancarkan dari perangkat pembawa sinyal digital.
Baik kabel, satelit, atau stasiun transmisi kemudian diterima televisi model terbaru.
Yang bisa menerima siaran digital.
Tetapi, pemilik televisi model lama yang hanya menerima sistem analog.
Dan tidak bisa menerima siaran digital.
Tidak perlu khawatir karena Anda bisa menggunakan set-top box.
Fungsi set-top box adalah mengubah sinyal digital yang diterima menjadi gambar dan suara analog.
Penyiaran digital ini membuat spektrum radio menjadi lebih efisien.
Serta membuat layanan menjadi lebih interaktif.
Selain itu juga membuat gambar dan suara menjadi lebih jernih.
Lalu, di siaran digital ini juga menawarkan banyak program dan variasi konten yang lebih banyak.
Penggunaan teknologi penyiaran digital memungkinkan penghematan spektrum frekuensi radio.
Karena pita frekuensi yang digunakan penyiaran digital jauh lebih sedikit.
jika penyiaran digital tidak memungkinkan penyiaran digital
Penyiaran analog menggunakan pita selebar 8 MHz untuk satu kanal transmisi teknologi digital.
Dengan teknik multiplex dapat memancarkan 6 hingga 8 kanal sekaligus dengan lebar pita yang sama.
Sistem penataan frekuensi di siaran televisi analog itu, satu stasiun televisi dibutuhkan satu frekuensi.
Dan di Indonesia terdapat 697 stasiun televisi.
Yang artinya dibutuhkan frekuensi sebanyak jumlah stasiun televisinya.
Dibandingkan dengan siaran televisi digital, satu frekuensi bisa digunakan 6 hingga 12 stasiun televisi.
Jadi ini sangat efektif, sehingga frekuensi yang dipakai untuk broadcasting bisa dialihkan untuk broadband.
Mengatakan layanan televisi digital menawarkan kualitas yang lebih baik jika dibandingkan dengan televisi analog ataupun streaming.
Dengan layanan digital, televisi gitu ya, lembaga penyiaran ini dapat memberikan layanan yang lebih berkualitas.
Lebih jernih dibanding ketika analog.
Itu yang utama gitu. Karena sekarang persaingan lembaga penyiaran itu bukan hanya dengan lembaga penyiaran.
Tapi juga dengan perusahaan atau penyedia aplikasi gitu ya, yang kita sebut video on demand.
Sehingga memang kalau kita banding-bandingkan.
Ya, antara yang analog dengan yang digital, apalagi yang streaming ini kan juga agak jomplang.
Sehingga memang harus pindah ke digital dengan menawarkan kualitas yang lebih bagus.
Staf Khusus Menteri Komunikasi dan Informasi Niken Widiastuti menjelaskan,
Sistem penyiaran televisi digital tidak hanya mampu menyalurkan data gambar dan suara.
Tetapi juga memiliki kemampuan multifungsi dan multimedia seperti layanan interaktif,
Dan bahkan informasi peringatan dini.
Bencana. Selain itu juga untuk early warning system. Jadi dengan adanya TV
Digital ini.
jadi dengan adanya tv digital ini
Kita tidak mengharapkan ya adanya bencana atau misalnya gempa bumi.
Tetapi misalnya pun ada, itu akan ada notifikasi secara langsung ke masyarakat.
Sehingga masyarakat itu akan cepat waspada.
Apabila terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.